Sapa Indonesia Akhir Pekan kembali hadir untuk Anda, Saudara.
Asia Pacific Media Forum atau APMF 2024 kembali dengan tema Make Your Mark.
Edisi APMF ke-10 ini akan dihadirkan atau menghadirkan pembicara global dan APMF Lab.
APMF yang tahun ini bertema Make Your Mark akan digelar pada tanggal 1 sampai 3 Mei 2024 di Nusa Dua, Bali.
Dalam edisi ke-10-nya, APMF 2024 bertekad menjadi platform utama bagi praktisi pemasaran, media, dan komunikasi.
Untuk berbagi ide dalam menghadapi tantangan industri yang semakin kompleks.
Serta dalam menghadapi revolusi teknologi dan perkembangan kecerdasan buatan yang tidak terbendung.
Chairman IPMF, Andi Sada, menekankan adaptasi dan inovasi karena kunci kesuksesan di era ini.
Adalah kemampuan untuk mengembangkan potensi kolaborasi.
Sesama pelaku industri dan bersama-sama melakukan inovasi terbaik.
Untuk selalu hadir di hati dan pikiran konsumen.
APMF 2024 juga menawarkan kesempatan unik bagi peserta untuk berinteraksi langsung dengan para pemimpin industri ternama.
Dalam edisi ke-10-nya, APMF 2024 bertekad menjadi platform utama bagi praktisi pemasaran, media, dan komunikasi.
Untuk berbagi ide dalam menghadapi tantangan industri yang semakin kompleks.
Deretan pembicara kelas dunia yang ternama akan hadir berbagi pengalaman dan wawasan.
Dalam kemasan acara yang membuat peserta dapat mengeluarkan potensi terbaiknya untuk memimpin masa depan perusahaannya.
Seperti apa manfaat dan gambaran keseruan perhelatan APMF 2024 di Bali nanti?
Kita perbincangkan langsung dengan Co-Chairwoman of APMF, Devi Attamimi.
Baik, apa kabar rekan-rekan semua?
Alhamdulillah. Mbak Devi, jadi tujuan utama dari APMF ini apa, Mbak?
Gini, IPMF tuh diluncurkan udah dari tahun 2000.
Awalnya diciptakan sebagai wadah bagi para pemangku kepentingan industri, yaitu industri media, pemasaran, dan periklanan, untuk bisa berkumpul.
Melebarkan wawasan mereka dengan cara menghadirkan para pemimpin yang visioner dan juga para pemikir-pemikir yang transformatif.
Visinya adalah APMF menjadi tempat titik temu orang-orang terbaik di industri.
Supaya mereka bisa berkolaborasi dan menentukan arah masa depan.
Nah, selama 19 tahun terakhir ini APMF telah berfungsi sebagai katalisator perubahan.
Dan juga ini adalah wujud kecintaan kami terhadap industri ini.
Dan di tahun 2024 ini akan menjadi 10th edition of APMF, karena walaupun sudah 19 tahun ya.
Tetapi APMF itu hadir 2 tahun sekali.
Supaya tidak terlalu cepat, di mana belum terjadi perubahan besar.
Tapi juga tidak terlalu lama sehingga market masih bisa mengantisipasi dan juga beradaptasi.
Mbak Devi, ini kan yang menarik juga tadi dikatakan bahwa pembicaranya ini internasional lah ya.
Nah, ini siapa aja nih Mbak pembicara ternama yang akan hadir nanti?
Oke, jadi mungkin sebelum pembicara, mungkin saya akan sedikit menceritakan kurang lebih seperti apa jalannya APMF Conference ini.
Jadi kita akan ada 3 hari, di mana dalam 3 hari itu akan ada kurang lebih 3 aspek yang ingin kami sampaikan bagi para peserta.
Yang pertama tentunya adalah conference, conference dan knowledge.
Dengan lebih dari 60 pembicara, world class speakers dan juga local expert.
Kita menyediakan dua bentuk learning environments.
Yang pertama bentuknya adalah conference, di mana itu ada menjadi source of inspirations.
Kita akan menampilkan semua insights.
Namun kami juga tentu menghadirkan learning environment yang lain, yaitu yang berbentuk masterclass.
Yang sifatnya lebih intimate, yang kami sebut dengan lab.
Di mana di sini para peserta bisa mendapatkan in-depth interactions dengan topik-topik yang akan diangkat.
Juga practical workshops, di mana kami mengharapkan peserta bisa langsung mengaplikasikan.
This newfound knowledge yang mereka dapatkan di APMF.
Kembali bekerja di hari Seninnya. Lalu selain knowledge juga akan ada networking.
Karena seperti yang di awal saya katakan bahwa APMF ini kita benar-benar visinya adalah menjadi sebuah wadah.
Bagi para pemangku kepentingan industri ini untuk berkolaborasi dan berinteraksi.
Sehingga networking ini menjadi salah satu bagian yang sangat penting.
Karena walaupun kami semua ada di industri yang sama.
Tapi kesempatan untuk bisa saling ketemu, berbicara dan tatap muka.

Lalu yang ketiga, kami juga menawarkan sebuah environment.
Di mana peserta bisa benar-benar merasakan, berinteraksi, and experience the latest technology and innovations.
Yang ditawarkan oleh para platform, enabler, agencies.
Di mana benar-benar para industry player ini bisa further enrich the experience.
Aspek atau elemen yang ditawarkan oleh APMF.
Tentunya yang menjadi salah satu hal yang ditunggu-tunggu itu adalah para pembicaranya.
Ada banyak sekali yang saya katakan tadi di awal, lebih dari 60 pembicara.
Beberapa keynote speaker antara lain adalah Brian Solis.
Brian Solis ini adalah author World.
Tentunya dia award winning author.
Dan juga digital futurist dari Amerika.
Dia bisa menghumanize bagaimana disruptive trends dan teknologi.
Dan apa impact-nya terhadap bisnis, market, dan juga society.
Selain itu, kami juga akan menghadirkan Kentaro Kimura dari Hakuhodo Inc. Japan.
Beliau akan menceritakan bagaimana evolusi brand impact.
Yang sangat rooted terhadap human insight.
Lalu ada juga Arco van Brakel dari Semco Style Institute.
Di mana dia akan membantu semua partisipan untuk bisa merespons stimulus dari dunia yang full of innovations,
Supaya mereka bisa fulfill their true potentials.
Ada aspek yang akan membahas trend, insight dari Work Singapore.
Ada juga Bapak Hilmar Farid,
Di mana beliau akan bercerita bagaimana reimagine culture as the next superpower.
Ada Bapak Sutanto dari Emtek.
Ada banyak sekali Mbak Okta yang akan kami tampilkan di APMF di tahun 2024 ini.
Mbak Devi, yang menarik juga kan temanya ini.
Nah, ini apa sebetulnya artinya ataupun juga apa yang mau dibawa atau diangkat dari tema ini?
Di dunia yang terus berubah, yang sangat cepat seperti sekarang.
Dan yang penting perilaku konsumen itu terus berubah.
Jadi bagi para pelaku industri itu kita harus.
Dan yang terpenting adalah tidak terpaku pada short term success.
Setiap individu, setiap peserta memiliki kekuatan untuk membentuk masa depan industri.
Yang ingin menginspirasi semua peserta.
Untuk unleash their full potential.
Dan Make Your Mark ini.
It's about contributing to the greater good for the industry and society as a whole.
Jadi kami berharap dengan meninggalkan legacy.
We inspire others to follow and creating a ripple effect of changes and progress.
Sudah berbagi dengan pemirsa Kompas TV.
Sukses untuk nanti acaranya di Nusa Dua Bali ya, Mas.